Bicara tentang kereta cepat, ini ada masa promosi tiket gratis kereta cepat Jakarta-Bandung Whoosh yang sudah berakhir.
Mulai Rabu pekan ini, tiket Whoosh sudah mulai dijual untuk umum.
Pengelola menetapkan tiket promo sebesar Rp300.000 untuk harga perdana tiket kereta cepat Whoosh untuk semua rute.
Harga ini sudah termasuk layanan kereta api feeder gratis dan kereta api feeder ini akan berhenti di stasiun Padalarang, Cimahi, dan Bandung.
Adapun sebagai perbandingan, alternatif transportasi kereta api lain menuju Bandung adalah Argo Parahyangan.
Dikutip dari situs KAI hari Senin, tiket KA Argo Parahyangan ini dibanderol beragam, mulai dari Rp150.000 hingga Rp510.000.

Waktu tempuh kereta api Argo Parahyangan adalah 2 jam 45 menit yang berarti jauh lebih lama jika dibandingkan dengan waktu tempuh kereta cepat Whoosh.
Yaitu kurang dari 1 jam untuk sampai di Stasiun Bandung maupun Stasiun Tegalluar.
Namun perlu diingat bahwa Whoosh berhenti di stasiun Padalarang sehingga penumpang harus menggunakan kereta api feeder.
untuk melanjutkan perjalanan
Melanjutkan perjalanan ke stasiun Bandung dengan waktu tempuh 20 menit.
Sementara itu, kereta api Argo Parahyangan berhenti tepat di stasiun kereta api Bandung.